Kamu pantas dapetin yang lain, yang jauh lebih baik dari aku.
Enggak, Liora. Aku nggak mau yang lain.
Enggak, pergi, pergi, pergi, pergi.
Aku gak mau ketemu sama kamu lagi.
Kamu ngerti nggak? Aku nggak pantas buat kamu.
Jangankan membuat kamu bahagia.
Berdiri sendiri aja aku gak mampu.
Gaya lu pacar, emangnya lu laku?
Asal lu tahu ya, biar kayak gini juga banyak cewek yang ngejar-ngejar gua.
Kejar-kejar apaan? Cinta?
Udah tahu gue begitu.
Kamu dengan si Boy?
Tadi saya sama Gary sih udah nganterin sampai rumah, Om.
Boy pergi lagi ya?
Jadi kamu nggak tahu Boy pergi ke mana?
Enggak, Om, ini saya baru sampai base camp.
Ya udah kalau gitu, Yan.
Kamu kabarin Om ya.
Kalau kamu tahu di mana si Boy.
Boy gak ada di rumah.
Gak tahu ke mana.
Buka. Kasih tahu semua geng serigala.
Sampai gue ngeliat kalian meres orang kayak gini lagi ya.
Karena gue gak akan tinggal diem dan gue gak suka sama perbuatan kalian ini. Boy. Bengkelnya sih gede ya. Bisa buat ngapus.
Bener ya. Dasar anak motor, bisa gak sih kalau bawa motor hati-hati? Gak usah sembarangan kayak gitu, Bu.
Lo lagi. Astaga, sial banget sih gue harus ketemu sama lo mulu. Lo bilang sial? Lo pikir gue gak
Sial harus ketemu sama lo terus. Eh, kalau lo sial, itu gue gak bawa lo ke rumah sakit, gue gak nolongin lo tadi. Lo mau ungkit-ungkit? Lo mau
Bahas jasa-jasa lo. Sekarang gue tanya sama lo, emangnya
Susah banget ya ngomong sama makhluk planet yang bilang makasih aja tuh susah banget. Oke. Makasih karena lu

Kamu kenapa datang ke sini lagi sih?
Kan aku udah bilang, jangan ke sini lagi.
Sayang, aku gak bisa jauh dari kamu, sayang.
Om, itu barang-barang Liora mau dibawa ke mana?
Liora harus berobat ke luar negeri, Dean, dan akan menetap di sana.
Om, kalau cuma berobat mah ngapain menetap, Om?
Saya bisa, Om, bawa dokter ke sini, Om.
Kalau di sini kan aku bisa jaga, Om.
Jangan jauhin saya sama Liora, Om.
Saya nggak bisa jauh dari dia, Om.
Kamu tahu kan, kemungkinan aku untuk sembuh itu sangat kecil.
Kamu gak perlu terus bertahan sama aku.
Kamu pantas dapetin yang lain, yang jauh lebih baik dari aku.
Aku gak mau yang lain.
Enggak, pergi, pergi, pergi.
Aku gak mau ketemu sama kamu lagi.
Kamu ngerti nggak? Aku nggak pantas buat kamu.
Jangankan membuat kamu bahagia.
Berdiri sendiri aja aku gak mampu, Dean.
Lebih baik sekarang kamu pergi.
Tolong pergilah, Dean. Kalau kamu emang sayang sama
Dia udah ngancurin masa depan Liora.
Dan dia udah ngebuat gue kehilangan Liora.
Dan gue akan ngebuat lo ngerasain sesakit apa kehilangan orang yang dicintai.